Dilakukan pengusutan. Jika ia tidak terbukti bersalah, barulah ia akan dibebaskan.
Tapi hal itu akan sulit.
Apa pun yang terjadi.
Aku akan selalu mendukung dan mendoakanmu.
Terima kasih, Nimas.
Mereka berdua membuatku sangat cemburu.
Tapi aku lebih tidak tega lagi.
Untuk melihat Raden Walang Sungsang di penjara.
Aku harus melakukan sesuatu.
Untuk dapat membebaskan Raden Walang Sungsang.
Karena aku akan mencari cara.
Agar aku bisa membebaskanmu.
Aku akan bersabar.
Dalam menjalankan persidangan ini.
Kau selalu mendoakan diriku.
Akan terungkap secepatnya.
Dan siapa pun pelakunya.
Akan segera tertangkap.
Aku akan selalu mendoakanmu.
Tidak perlu kau minta.
Lebih baik kau segera ke Wisma.
Kita pergi dari sini.
Jagat Dewa Batara.
Siapa yang bisa menewaskan?
Senopati Cakradewa.
Punggawa kepercayaan Sabda Dewi.
Bukankah dia sudah mati?
Dia memang kalah.
Tapi tidak tewas.
Dia masih hidup.
Dia menuntut balas.
Dengan membunuh Senopati Cakradewa.
Aku tidak percaya.
Kau jangan mengarang cerita.
Aku tidak mengarangnya.
Begitulah yang aku lihat.
Aku tetap tidak percaya.
Seorang Senopati Agung Salangka.
Pura.
Yang kesaktiannya di bawah dewa.
Bisa kalah dan tewas.
Aku tidak berdusta, Raka.
Seperti itulah kenyataannya.
Ceritakan kepadaku.
Seorang penggawa Karangkendang.
Bisa mengalahkan Cakra Dewa.
Menerapkan siasat kepungan.
Dengan sisa-sisa prajurit Karangkendang.
Mereka lalu mengepung.
Dan melemparkan anak-anak panah gabungan.
Dengan anak panah berapi.
Dan juga anak panah beracun.
Dengan anak panah berapi.
Yang mengenai ke wajah.
Dan kepala Cakradewa.
Pada saat itu.
Cakradewa sudah mulai kewalahan.
Anak panah beracun.
Menyerang ke seluruh tubuh Cakradewa.
Akhirnya Cakradewa telah terkena.
Anak panah beracun.
Tertembus dalam tubuh Cakradewa.
Dan akhirnya dia tewas.
Semudah itukah mengalahkan Cakradewa?
Aku tetap tidak percaya.
Kecuali aku melihat jasadnya.
Dengan mata kepalaku sendiri.
Maaf, Gusti Patih.
Apakah Gusti Patih melihat dengan jelas?
Jasad Senopati Cakradewa.
Di mana mayat Senopati Cakradewa?
Apa Gusti Patih bisa menunjukkannya?
Maya Cakradewa.
Jatuh ke dalam jurang.
Sehingga sangat sulit sekali untuk dikenali.
Aku berusaha untuk menolong Cakradewa.
Tapi karena adanya.
Anak panah beracun dan berapi.
Menuju ke bagianku.
Aku tidak bisa berbuat apa-apa.
Selain berusaha untuk menyelamatkan diriku sendiri.
Cukup.
Cukup.
Aku tidak percaya padamu.
Mungkin Raka Prabu sulit untuk mempercayaiku.
Yang menjadi saksi atas kejadian itu.
Hormat hamba, Gusti Prabu.
Apakah kalian benar melihat sendiri?
Benar, Gusti Prabu.
Demi Dewata Agung.
Hamba melihat Gusti Senopati telah tewas.
Hamba melihat Gusti Senopati terjatuh.
Dalam jurang, Gusti Prabu.
Sendika Gusti Patih.
Panggil kepala prajurit.
Hormat hamba Gusti Prabu.
Ambil jasad Senopati Dewa.
Kita harus memberi penghormatan.
Karena jasa dan pengabdiannya.
Kepada Salakapura sangat besar.
Sendika Gusti Prabu.
Aku akan ke ruang semedi.
Aku akan mendoakan.
Arwah Senopati Cakradewa.
Jika benar aku adalah Tirtawati.
Dan sudah menghuni istana ini 4.
Tahun yang lalu.
Mengapa aku tidak ingat sama sekali?
Aku sudah tidak sabar.
Menjadi Raja Salakapura.
Dan rakyat-rakyat nantinya.
Akan memanggilku.
Gusti Prabu Tunggak Semi.
Kelak aku akan menjadikan Salakapura.
Sebagai kerajaan terkuat dan terbesar.
Di seluruh Tatar Sunda.
Dan aku akan menyebut diriku.
Sang Maharaja Salakapura.
Mengapa aku bisa tidak ingat taman ini?
Dan keindahan bunga-bunganya.
Bukankah itu Anggraini?
Kekasih Cakradewa.
Sedang apa dia?
Ini semua benar-benar di luar dugaanku.
Raden Walang Sungsang malah jadi yang tertuduh.
Dan harus ditahan.
Untuk dilakukan pengusutan.
Jika ia tidak terbukti bersalah.
Barulah ia akan dibebaskan.
Tapi hal itu akan sulit.
Dan aku paham itu.
Aku jadi menyesal melakukan ini semua.
Kenapa aku tidak memikirkan kemungkinan?
Bahwa Raden Walang Sungsang.
Akan menjadi yang tertuduh.
Sebenarnya tujuan utamaku.
Adalah menikahkan putriku Pawitra.
Dengan Raja Pajajaran.
Tapi dengan begini.
Kemungkinan Raden Walang Sungsang akan dihukum mati.
Atau dihukum buang.
Maka dengan begitu,
Pengukuhan Raden Surawisesa menjadi Raja Pajajaran.
Hanya akan tinggal menunggu waktu.
Dengan begini sebenarnya.
Akan lebih mudah untuk membunuh Raden Walangsungsang.
Kalau Raden Walangsungsang tewas,
Maka dengan sendirinya perjodohan itu akan batal.
Dan aku bisa meminta perjodohan kembali.
Dengan Raden Surawisesa.
Dengan alasan menagih janji Raka Prabu Siliwangi.
Ini.
Aku harus melakukannya dengan hati-hati.
Aku harus benar-benar merencanakannya dengan baik.
Dan tidak boleh gagal lagi.
Arkananta sedang merencanakan sesuatu.
Aku harus segera mengikutinya.
Agar aku tahu.
Rencana apa sebenarnya?
Sedang ia susun.
Dia hendak pergi untuk menemui Raden Walang Sungsang.
Ini tidak bisa dibiarkan.
Aku harus lebih tahu dulu.
Sebenarnya apa yang ia rencanakan?
Di otak kecilnya itu.
Apa yang harus aku lakukan?
Sungguh besar jasa dan pengabdianmu.
Ampun, Gusti Prabu.
Betapapun sedihnya kita.
Ketetapan takdir dari Dewata yang Agung. Syukurlah.
Telah jatuh kepada Senopati Cakradewa.
Kita harus bisa menerima dan merelakannya. Jadi tidak ada lagi.
Akan menjadi kerajaan yang besar dan disegani.
Istana Salakapura yang aku cintai.
Sekarang aku sedang menunggu.
Prabu Sorandaka meninggal.
Tahta istana ini akan menjadi milikku.
Karena Raka Prabu Sorandaka.
Tidak memiliki keturunan.
Aku ingin menyelidiki.
Prajurit, segera berkumpul.
Dalam hal ini, aku umumkan.
Kalau Gusti Prabu Sorandaka.
Dalam waktu dekat.
Cakradewa akan segera.
Semoga Dewata.
Menempatkanmu di mana?
Hiduplah dengan tenang.
Dan bahagia.
aku ingin tahu
Sana.

semoga dewa taat
Apakah benar?
Ke depan.
Kalau Raka Prabu Surakerta.
Akan segera menikah.
Benar sekali, Gusti Patih.
Ada apa Gusti Patih?
Tampaknya ada sesuatu.
Yang membuat Patih cemas.